Indonesia adalah ya kaya ya, terkenal dengan tenunnya yang bermacam-macam yang dihasilkan dari seluruh Indonesia.
Dan kebanyakan tenun ini juga dihasilkan oleh para pengrajin tradisional.
Tapi dengan semakin banyaknya misalnya tenun yang dihasilkan dari warna yang sintetis atau cara-cara yang sintetis pula.
Banyak sekali pengrajin tradisional itu ya mereka tidak dapat hidup dari kerajinannya itu sendiri.
Sehingga tradisi ataupun keterampilan untuk menenun semakin lama juga semakin hilang.
Biasanya anak-anak muda dari desa lebih suka bekerja di kota.
Nah, akan tetapi ini merupakan kekayaan yang seharusnya kita lestarikan dan apresiasi.
Karena sebenarnya hasil karya ini merupakan sesuatu unik dan warisan budaya yang kita miliki.
Insight saat ini bertemu dengan sebuah organisasi, Threads of Life.
Yang sejak 20 tahun yang lalu.
Berupaya untuk melestarikan budaya tenun, tapi lebih dari situ.
Juga untuk membantu masyarakat khususnya pengrajin tenun untuk bisa hidup dari karyanya.
Sehingga bisa melestarikan ya tenun ini dan juga merupakan sesuatu yang generasi penerus.

Salah satu produk budaya unggulan Indonesia.
Keragaman budaya serta kekayaan tekstil yang luar biasa menghasilkan berbagai produk kain tenun karya anak bangsa dikenal di mata dunia.
Namun, kekayaan sumber daya tenun yang berlimpah ruah ini justru berbanding terbalik dengan rendahnya kuantitas.

Pada langkanya perajin tenun. Banyak penenun yang rela banting setir beralih profesi demi mendapatkan media penghidupan yang dianggap lebih baik. Jika dibiarkan, bukan tidak mungkin tradisi menenun Indonesia terus tergerus hingga tidak punya generasi penerus.
Oleh karena itu, dibutuhkan organisasi yang mampu mengangkat kembali mata rantai industri tenun Nusantara.
Dengan meningkatkan kualitas kain dan harga jualnya agar kesejahteraan para perajin tenun kembali berjaya.
Saat ini saya sudah ditemani dengan I Made Maduarte, ya, co-founder dari Threads of Life.
Dan biasanya dipanggil Pak Pung ya. Halo Pak Pung, terima kasih banyak telah mengundang.
Kita ke tempat ini, tapi sebelum kita bicara mengenai Threads of Life itu apa sebenarnya tujuannya dan bagaimana asal usulnya.
Mungkin bisa dijelaskan sedikit Pak Pung, ini sebenarnya tempatnya apa ya?
Dan apa apa saja kegiatan yang kita bisa temukan di sini?
Terima kasih Mbak Desi, terima kasih juga atas waktunya.
Sebenarnya Thread of Life itu bergerak di bidang tekstil, tapi khusus warna alam.
Kita mulai bergerak itu di tahun 19.
Nah, di situ setelah bom, maaf, setelah krisis ekonomi di tahun 97.
Kita masih sering traveling melihat pulau-pulau lain di NTT.
Begitu. Nah, setelah itu kita melihatnya.
Banyak masyarakat adat yang menjual kain heirloomnya, yang warisannya.
Dijualnya kebutuhan ekonomi untuk makan, untuk sekolah, dan apa namanya, medical expenses dan lain sebagainya.
Di situ saya tergugah.
Hati saya sebagai masyarakat Indonesia, bagaimana itu bisa dilestarikan dan dijaga.
Tapi pada saat itu Pak Pung apa pekerjaan?
Pada saat itu saya
seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan kan dua puluh tahun yang lalu ya mas
Kita punya semacam tur bisnis kecil-kecilan itu dengan teman lagi dua.
Nah, kita travelingnya sering ke NTT begitu.
Nah, di situ kita ketertarikan sangat kuat dengan budaya tekstil karena dari tekstil itu kita bisa belajar banyak tentang kebudayaan lokal.
Dari motifnya, dari prosesnya, bagaimana mereka menghargai alam, bagaimana mereka respect dengan lingkungan. Begitu.
Jadi ini asal usulnya mulainya tahun 98, waktu itu ada Pak Pung dan siapa, berapa orang dari mana ini teman-teman? ada Bu Jin,
Pak Willem itu dari Inggris, teman kita, dan Bu Jin itu yang dari Amerika. Itu teman kita memang dia memang cinta sekali dengan Indonesia.
Dan menghargai sekali budaya kita di Indonesia.
Ini ada dua expat, satu dari Inggris, satu dari Amerika.
Mereka saat itu datang ke Indonesia dalam rangka berwisata atau memang ada.
Pada saat itu mereka awalnya datang berwisata ke Indonesia dan mulai tertariknya dia dengan budaya.
Kita tertarik dengan budaya, di situ kita diajak diskusi dengan mereka.
Ini kita diajak lebih mendalami tentang budaya khususnya di Bali pada saat itu.
Akhirnya kenapa kita tidak eksplor ke daerah lain begitu.
Tadi pertanyaan saya masih belum dijawab. Ini sebenarnya tempat ini apa sekarang dan apa yang bisa didapati di sini?
Karena ini juga kalau kita lihat dari luar nih retreat ya, semacam orang bisa menginap di sini.
Dan di sini juga ada berbagai macam kegiatan.
Ya, betul sekali. Tempat di sini adalah di sini kita ada retreat. Itu kita ada dua rumah, rumah sewaan, itu rumah adat Jawa juga.
Terus di tempat ini kita ada studio.
Kalau ada orang nginap di retreat kita, kalau mereka ingin mengenal lebih jauh tentang warna alam, kita juga punya studio di sini.
Dan kita juga punya apa namanya tumbuhannya. Kita sampel tumbuhan, kita ada semua sekitar 250 tumbuhan kita ada di studio kita.
Kalau di studio kita di sini kita memang lebih menekuni warna alam.
Karena kita juga belajar dari masyarakat dampingan kita yang ada di 12 pulau yang kita dampingi di seluruh Indonesia.
Ada sekitar 1.200 penenun.
Dalam hal ini kita empowering women sebetulnya.
1% itu hanya laki-laki yang bisa.
Pengrajin tenun memang lebih banyak ya.
Perempuan ya.
Kaum perempuan yang merupakan pengrajinnya.
Tapi ide untuk membuka ya tempat seperti ini, karena saya lihat tadi kan banyak sekali tumbuh tumbuhan yang dari situ merupakan sumber dari pewarnaannya itu.
Nah, apa dan kapan kira-kira ide ini berkembang untuk dikhususkan ya untuk menumbuhkan tumbuh-tumbuhan yang merupakan pewarnanya?
Itu kita berkembang sejak tahun 2000.
Itu saya mencoba mengumpulkan penenun warna alam dari seluruh Indonesia.
Kita ada kegiatan di Lembata, pada saat di Pulau Lembata.
Yang kedua 2006 di Pulau Timor.
Di saat itu saya ada mandat.
Tadi lapisan penduduk Nusantara, bagaimana tumbuhan ini lebih dikenal oleh masyarakat.
Bukan hanya masyarakat penenun, juga masyarakat luas.
Mungkin yang masyarakat internasional yang mereka tidak memiliki juga.
Jadi itu sudah muncul, kita ambil semua sampel-sampel tumbuhan yang ada di daerah juga.
Dengan catatan minta izin ke masyarakat adat.
Itu biar diizinkan untuk bawa ke sini.
Kita jadikan sampel sebagai edukasi ke orang lain, ke teman-teman yang lain juga yang belum mengenal wana alam.
Jadi siapa pun bisa datang ke sini belajar untuk membuat warna itu dari tumbuh-tumbuhan.
Ya, siapa pun di sini bisa belajar untuk warna alam di sini.
Cuma dengan catatan mereka harus tahu.
Dikasih tahu dulu sebelumnya.
Karena kita harus prepare.
Contoh dengan warna biru kita perlu prepare 24 jam untuk fermentasi daun.
Sebelum itu bisa digunakan untuk warna.
Oke, nanti mungkin kita lebih dalam lagi mengenai zat pewarnaan itu.
Karena di sini juga ada contoh-contoh tumbuhan.
Tapi siapa pun sebenarnya bisa datang sini untuk belajar.
Dan kita lihat mungkin di belakang juga ada beberapa yang sedang belajar.
Ini kegiatan yang terus menerus ya, banyak ya peminatnya.
Untuk belajar warna alam itu banyak.
Kalau untuk batik kelas itu kita hampir setiap seminggu sekali.
Kita ada batik kelas, di situ juga fokuskan warna alam.
Kadang juga kita melakukan kegiatan tenunan juga.
Kita juga kadang undang dampingan kita yang ada di Nusa Penida untuk mendampingi di sini untuk belajar tenunan juga.
Jadi di sini bisa belajar cara-cara tradisional ya untuk menenun.
Dan menggunakan pewarna yang memang alami semuanya.
Dan ini diambil dari tumbuh-tumbuhan yang ada di tempat ini.
Berapa besar tempat ini?
Kalau tempat studio kita di sini cuma 7 are, ya 7 are.
Tapi kita punya sampel tumbuhannya hampir semuanya ada di sini.
Yang kita bisa tunjukkan ke partisipan, peserta yang ikut dalam workshop di sini.
Situ saya awal mulanya.
Melihat budaya tekstil itu bagaimana, berapa pentingnya tekstil itu.
Untuk kegiatan adat, sosial.
Di situ kita bisa lihat status sosial masyarakat dengan menggunakan motif kain yang mana.
Jadi apa saat itu yang di

Kembali ke
di mana tempat ini terdapat
di mana tempat ini terdapat
Tahun.

Kita dari segi perekonomian betul-betul krisis.
Nah, apa langkah-langkah pertama yang dilakukan sehingga Threads of Life itu sendiri didirikan?
Apa temuan di lapangan saat itu?
Dan daerah mana yang dijadikan yang dibantu untuk pertama kalinya?
Untuk pertama kalinya kita bantu.
Bekerja di Pulau Lembata, itu di tepatnya di

Situ kita terinspirasi dengan Fuji dan Pak William karena.
Situ saya awal mulanya melihat budaya tekstil itu bagaimana.

Sosial di situ kita bisa lihat.
Motif kain yang
Jadi apa saat itu yang ditemukan? Apakah mereka
Ini kan tradisi di Indonesia kan kita tradisi tenunnya, tradisi kerajinan itu sudah turun temurun.
Tapi apa yang ditemukan di situ sehingga terinspirasi untuk membantu dan melestarikan?
Apakah kesulitan dari segi ekonomi atau dari segi pemasaran atau jumlah pengrajinnya berkurang?
Ya, betul sekali, karena pada saat itu kan kesulitan ekonomi sebetulnya.
Dalam hal ini kan kainnya itu di warisannya itu sering dijual dengan alasan untuk kebutuhan hidup, ya sekolah, makanan dan sebagainya.
Di situ saya tergugah bagaimana ini bisa dilestarikan dan tidak harus menjual heirloomnya itu, warisan tidak dijual.
Bagaimana kita bisa merevitalisasi supaya ini dibuatkan kopiannya yang lain supaya ini bisa dijual ke masyarakat yang lain.
Begitu. Itu saya merasa tergugah.
Ini bisa dibangkitkan dan memberikan dampak ekonomi kepada masyarakat itu sendiri.
Jadi bagaimana caranya dan berapa kira-kira jumlah pengrajin yang ada di sini?
Pengrajinnya pada saat itu di Pulau Lembata sekitar mungkin tidak lebih dari 15 orang dari dua kampung, Lamalera A dan Lamalera B.
Di situ kita mulai melakukan pendekatan kepada masyarakat.
Bagaimana mereka bisa memberikan kepercayaan kepada kita, bisa membeli kain mereka.
Barang seni mereka untuk bisa kita jual di Bali.
Waktu itu kita masih mulai dengan 2-3 pieces saja untuk diperkenalkan ke publik.
Kita menjual juga peer to peer ke pecinta tekstil pada saat itu belum punya galeri.
Oh, jadi dibeli barangnya kemudian dibawa ke Bali dan dijual dan hasilnya.
Hasilnya kita lagi bawa traveling ke lapangan untuk mensupport.
Membantu, mensupport. Nah, ini.
Ini sudah kelihatan ini berapa lama sehingga dari segi perekonomiannya menghasilkan lah sehingga mereka bisa hidup dari.
Itu saya butuh waktu untuk kalau tidak salah sampai 5 tahun.
Supaya kita bisa membangkitkan kembali budaya tekstil itu sendiri.
Apa perubahan yang terjadi? Apakah lebih banyak Pengrajin? yang terjadi?
Pengrajinan lebih banyak tertarik.
Karena di sini Tree of Life.
Bisa memberikan nilai plus, nilai tambah kepada kain itu sendiri.
Apabila itu memang dibuat dengan pure warna alam.
Jadi kuncinya tuh harus dibuat dengan murni warna.
Murni warna alam, motif masih tradisional.
Dibuat dengan cara apa namanya backstrap loom yang tenun cagcag yang tradisi seperti itu.
Jadi sebenarnya motivasi utamanya apa, Pak Pung? Apakah membantu secara ekonomi?
Atau memberikan sumber kehidupan bagi para penenun.
Sehingga bisa meneruskan kegiatannya.
Atau melestarikan juga motif motif tradisional dan cara cara tradisional untuk menenun?
Kalau Trade Life punya misi bagaimana itu melestarikan budaya, tradisi.
Cuma juga motifnya menjaga lingkungannya juga.
Supaya masyarakat itu sadar tidak merusak lingkungan hanya untuk kepentingan pembuatan warna alam.
Terus yang ketiga juga memberikan dampak ekonomi.
Kepada masyarakat itu sendiri. Tidak.
Yang dulu memang digunakannya untuk kegiatan adat.
Untuk saat ini mereka bisa membuat lebih, bisa dijual ke masyarakat luas.
Dan tujuan untuk menjual itu juga budaya mereka lebih dikenal oleh masyarakat luas.
Tentang tradisi di sana, kearifan lokalnya seperti apa.
Dan sampai sekarang ini masih terus dilakukan di Lamalera ini, di Lamalera.
Ini masih.
Ada pendampingan.
Kita ada staff sekitar 20 orang, kita travelingnya setiap tahun itu minimal dua kali ke satu tempat yang kita kunjungi.
Itu untuk menjalin hubungan baik kita dari tahun 98 yang kita bangun.
Dan juga apa ada kendala yang dihadapi di lapangan biasanya sih dengan.
Biasanya apa apa saja kendalanya?
Kendalanya sering itu dengan bahan pewarna, dengan tenunannya, bagaimana kerapian.
Apa namanya, kain yang dibuat itu sendiri.
Nah, setelah itu daerah mana lagi yang ditelusuri dan dibantu?
Kita ekspornya di Flores, daratan Flores itu dari Flores Barat sampai Flores Timur.
Terus juga kita masuk di daratan Sumba.
Terus kita masuk di Pulau Sabu, Sabu Besar, terus ada yang juga Raijua.
Terus kita juga exploring di Jawa, Jawa Timur khususnya di Tuban.
Itu masih pakai benang pintal dan benang alam.
Dan juga di Kalimantan untuk suku Dayak kita juga lakukan di situ.
Kita ada 12 pulau yang kita dampingi sekarang.
Jadi memang sebenarnya seluruh Indonesia.
Tapi untuk melakukan mapping, mencari tempatnya, lokasinya, dan kira-kira mana saja desa yang perlu dibantu itu bagaimana caranya, Pak Pung?
Apa riset atau kerjasama dengan siapa dilakukan?
Kalau awal-awalnya saya risetnya sering lihat di buku dengan Bu Jin Mbak Willem.
Cari info sebisanya. Setelah itu saya awalnya itu eksplornya kadang-kadang sendiri.
Kita travelingnya sendiri, kadang ketemu dengan satu dua teman yang di satu daerah begitu.
Karena kadang-kadang susah, agak sulit untuk komunikasi dengan bahasa bahasa lokal gitu, kita perlu teman pendamping gitu.
Pokoknya awalnya itu kita nggak tahu tempat di mana.
Intinya tidak tahu tempat di mana.
Terus kita coba masuk, masuk, masuk, akhirnya kenal satu dua orang.
Akhirnya kita masuk lagi, tanya info-info di mana dulu ada penenun warna alam yang ada kain.
Biasanya kita masuk itu di rumah adat.
Ke rumah adat, biasanya kita ketemu dengan masyarakat adatnya, tetua adatnya.
Atau ibu-ibu penenun yang tua.
Yang di situ saya yakin mereka punya ilmu yang sangat luar biasa.
Pendekatan seperti apa, apa yang diceritakan.
Sehingga mereka juga cukup antusias ya ingin.
Ikut dalam program ini?
Kita biasanya lebih ke kearifan lokalnya kita.
Apa makna dan tujuan tekstil itu sendiri dibuat.
Dan apa yang ada di dalam tekstil itu sendiri.
Itu kita biasa tanya.
Motifnya apa, prosesnya kayak apa, cara tenunnya kayak apa.
Di situ kita bisa mencari ilmu juga dari beliau-beliau yang sudah sepuh yang ada di kampung-kampung.
Nah, tadi ada yang menarik ya, rata-rata kan perempuan.
Karena memang pengrajin itu perempuan.
Tapi ketika ke daerah itu, ini rata-rata dari pekerjaan perempuan di situ atau memang yang generasi sebelumnya?
Sementara yang muda mungkin tidak terlalu tertarik lagi untuk meneruskan.
Bagaimana Pak Pung, apa yang ditemukan di lapangan?
Kalau ini sebetulnya kegiatannya orang-orang tua dulu.
Memang tidak menutup kemungkinan juga banyak yang sudah pindah ke kota untuk menyebabkan.
Di situ saya di Tree of Life bisa mencoba memberikan pemahaman kepada anak muda.
Bagaimana mereka bisa mempertahankan tradisi.
Walaupun dia harus pindah ke kota misalnya.
Tapi sewaktu-waktu mereka kembali ke kampung untuk mensupport kegiatan yang lokal.
Nah, selama ini mereka menenun untuk apa? Untuk membuat kain untuk dirinya sendiri.
Atau memang untuk dijual?
Kalau untuk saat ini mereka menenun untuk kegiatan kepentingan adat dan juga untuk yang bisa dijual.
Nah, biasanya dijualnya ke mana sebelum ada Threads of Life?
Kalau sebelum ada Tree of Life, mungkin mereka punya apa semacam masa ya lumayan ya bilang mungkin masa agak kelam gitu.
Karena memang menurut informasi yang kita dapat di lapangan, ada masyarakat adat yang mau menjual kain itu ada middle person di sini.
Ada orang ketiga.
Orang ketiganya, dan mereka kadang sering harganya tidak fair.
Akhirnya mereka di situ kadang-kadang itu juga salah satu kenapa mereka untuk mulai tidak melakukan tentunan lagi.
Nah, harga tidak fair ke masyarakat.
Sementara usahanya.
Hanya yang middle personnya yang dapat pendapatan yang terlalu banyak.
Nah, di situ kita mencoba membantu mereka seperti jembatan, Trilife semacam jembatan.
Bagaimana kita biar fair ke masyarakat.
Dan bagi beberapa kita jual oleh Trade of Life.
Dan berapa persen keuntungan Trade of Life.
Dan juga Trader Black juga sering mengundang penenun adat.
Kita ajak ke galeri.
Kita langsung jelaskan harga yang kita dapatkan ini.
Berapa persen untuk expenses kepentingan kita.
Berapa persen, nanti berapa persen kita ke masyarakat.
Itu kita memang Trade Life juga dapat fair trade sertifikasi.
Nah, ini proses pembuatan warna itu sendiri bagaimana, Pak Pung?
Dan misalnya ini kan bubuknya ya.
Istilahnya untuk dari tanaman sampai akhirnya menjadi pewarna dan bisa digunakan untuk mewarnai kainnya ini.
Apa apa saja tahapan dan proses?
Jadi bagaimana setiap tahun dikirim berapa kali dan ke beberapa tempat dan berapa pengrajin yang menjadi bagian dari proyek ini?
Kalau pengrajin yang kita dampingi sampai saat ini ada sekitar 1.200.
Penenun.
Dari 12 pulau. Pulau itu.
Sekitar ada 40 kelompok.
Yang perlu diingat itu adalah semuanya perempuan.
Cuma 1%-nya itu yang laki-laki membantu untuk mencarikan bahan baku.
Selain itu semuanya.
Di sini harus percaya bahwa perempuan di kampung itu jauh lebih pekerjaannya, kualitas kerjanya itu sangat luar biasa.
Sangat luar biasa pokoknya.
Karena memang pekerjaan memerlukan ini ya.
Ya, ketekunan, ketelitian, tangannya. Mungkin tangannya juga harus
Halus dan sabar ya.
Dan ini ada berapa pendampingnya dan apa kira-kira bagaimana ini?
Perkembangan dari Threads of Life itu sendiri melibatkan berapa orang sekarang?
Untuk staf kita kalau yang ke lapangan kita ada di Sulawesi, kita punya staf satu.
Maaf Sulawesi kita tidak ada staf.
Di Kalimantan kita ada satu staf orang Dayak.
Terus di NTT kita sering traveling, kita ada 6 orang yang traveling ke lapangan.
Berapa kali setahun itu?
Tahunnya kita kunjungi satu tahun.
Dua kali untuk satu daerah itu.
Jadi ada minimum order atau sesuai dengan produktivitas masyarakat itu?
Atau bagaimana ininya pemesanan atau?
Kalau pesanannya kita tidak bisa ada patokan minimum order atau maksimum ordernya.
Tergantung karena kalau warna alam itu terkait dengan lingkungan dan kegiatan adat di mereka.
Karena kalau kita mau sadar.
Warna alami itu tidak bisa dilakukan seperti warna sintetis.
Karena warna alam itu dalam satu pieces kain itu bisa baru selesai selama 6 bulan.
Kalau kita jujur.
Dari awalnya sampai itu jadi sebuah kain.
Wow, 6 bulan. Kalau begitu harganya juga mau tidak mau memang harus disesuaikan ya.
Satu piece, apalagi kalau misalnya pembelinya dari Eropa.
Pak Pung, kira-kira berapa yang dilaku lah misalnya.
Membayar untuk suatu sebuah kain.
Sebuah kain kalau memang kualitasnya yang tinggi.
Itu kalau kita ambil yang contoh yang paling signifikan, yang paling luar biasa itu kain geringsing.
Yang double ikat dari Tenganan itu sampai 30-an.
Juta. 30-an juta, berapa lebarnya?
Itu paling 60 cm dengan panjang ya kurang lebih 1 meter 75.
Nah, ini kan die-nya.
Atau pewarnanya itu kan semua alam.
Ya. Dan kalau kita lihat di sini banyak sekali tumbuh-tumbuhan yang memang sengaja ya dan bisa menghasilkan warna-warna itu sendiri.
Nah, ini sama kira-kira tumbuh tumbuhan yang ada di sini dengan yang digunakan di tempat aslinya.
Apakah misalnya kalau warna taruhlah ini ya, ini indigo ya.
Ini memang dari.
Satu tanaman indigo atau bisa ada macam macam sumber warna itu?
Ya, kalau tanamannya hampir kita ambil sampelnya, spesimennya dari semua daerah, kita coba tanam di kebun kita.
Tujuan untuk memperkenalkan ke masyarakat lain.
Kalau warna biru misalnya itu.
Taruhlah ini ya.
Ya, misalnya kalau warna biru seperti ini kan.
Nah, di sini nih Ini di ya.
Ini dihasilkan dari apa namanya tumbuhan.
Yaitu ada beberapa macam tumbuhan yang bisa menghasilkan warna biru.
Kalau ini kan sering disebut taum atau tom atau dao, itu banyak nama.
Saya di sini di studio kita ini sering menggunakan pakai bahasa apa namanya.
Bahasa Latinnya begitu.
Karena kita sebagai jembatan juga dari masyarakat dengan pembeli.
Untuk bagian dari edukasi.
Yang dari edukasinya. Karena.
Ini apa yang bisa memproduksi warna birunya itu?
Ya, kalau ini kan tumbuhannya yang menghasilkan warna itu adalah dari daun.
Batangnya juga kita biasa panen.
Itu perlu fermentasinya 24 jam.
Kalau kita ambil kemarin pagi, hari ini kita baru bisa manfaatin.
Nah, ini proses pembuatan warna itu sendiri bagaimana, Pak Pung?
Dan misalnya ini kan bubuknya ya, istilahnya.
Untuk dari tanaman sampai akhirnya menjadi pewarna dan bisa digunakan untuk mewarnai kainnya ini.
Apa apa saja tahapan dan proses?
Tahapannya yang seperti saya sampaikan tadi itu fermentasi 24 jam.
Setelah itu kita buang ampasnya ini, nanti kita jadikan kompos.
Nah, terus airnya itu kita tambahkan dengan kalsium.
Itu yang dari kapur.
Alami juga itu dari bahan dari kapur.
Itu kita campur nanti, kita aduk.
Nah, untuk pewarnaan itu nanti ada dua step.
Itu kata kering kita bilang itu pakai direct warna.
Itu warna langsung dari air itu kita tambah kapur.
Langsung bisa jadikan warna.
Terus yang kedua, yang penting Mbak Desi ambil tadi yang contohnya bisa juga dijadikan powder.
Atau bukan masih sedimen yang masih basah.
Itu dengan proses yang berbeda.
Berbeda nanti itu kita harus menambahkan di sini ada gula dan juga ada air abu.
Nanti kita itu prepare-nya perlu 3 hari 3 malam.
Jadi kalau total-total dari fermentasi sampai jadi itu berapa?
Kalau total itu sampai 4 hari.
Empat hari sampai 5 hari baru itu siap untuk dipakai.

Kalau penenun dampingan kita semuanya masih gunakan proses yang sama.

Di masing.
Di masing-masing daerah.
Jadi mereka memang ini yang sudah dilakukan dari turun temurun sebenarnya.
Untuk menghasilkan satu botol ini berapa kira-kira tanaman yang dibutuhkan ya?
Itu tergantung tambahan kapurnya.
Kalau kita tambahkan kapur terlalu banyak.
Itu nanti kadar warnanya tidak bagus dia.
Kita harus bisa kadang-kadang bisa melihat tumbuhannya kayak apa.
Di sini kita tahu nanti berapa persen hasilnya, berapa tambah.
Mau tidak mau supply-nya atau ya harus banyak ya sumber-sumber tanaman itu sendiri.
Ini tidak masalah di daerah atau mungkin satu daerah lebih banyak memiliki satu jenis tanaman dengan tanaman dengan warna tertentu.
Sehingga mempengaruhi lah istilahnya kekhasan dari warna di daerah itu.
Sebetulnya kalau kita mau menyadari bahwa dulunya kan ini kan sesional ya.
Tergantung musim ya. Musim.
Kalau warna biru dulunya hanya bisa dilakukan pada saat musim hujan.
Karena dia akan tumbuh bagus.
Warna yang lain seperti merah misalnya itu hanya dilakukan pada saat musim kemarau.
Tapi ini di mana saja atau?
Di daerah tertentu. Yang keluarga dari.
Leguminosae ini.
Ini hanya bisa tumbuh di coastal area yang dekat pantai.
Begitu. Jadi seperti misalnya Flores, Sumba, Timor, Sabu, Lamalera bisa tumbuh ini.
Sedangkan yang lainnya untuk warna biru, kalau ini Strobilanthes cusia.
Ini untuk biru juga.
Sama atau?
Hampir sama hasilnya.
Cuman ini lebih kaya dengan warna indoksilnya, kandungan indigonya.
Ini untuk apa namanya?
Karena ini hanya bisa tumbuh bagus di pegunungan daerah yang sekitar 500 meter sampai 1000 meter di atas permukaan laut.
Dan harus tumbuhnya di tempat yang teduh.
Bisa dapat hasil yang maksimal.
Kalau kita lihat ya tenun kan sekarang kan banyak sekali yang produksi yang di pabrik misalnya.
Dan pewarnaan yang menggunakan sintetis dan lain sebagainya, belum juga yang impor.
belum juga yang import
Banjir impor biasanya.
Kira-kira sustainable atau tidak cara cara seperti ini?
Coba kita lihat ini sekalian belajar.
Belajar mengenai warna alam dan bagaimana memproduksi dan menciptakannya.
Ini warna ini dari mana asalnya?
Dari tumbuhan juga atau bahkan mungkin ada yang diambil dari tanah.
Kalau ini kita sering bilang warnanya warna merah, tumbuhan.
Ini merah agak sedikit coklat ya. Merah coklat.
Ini diambil dari tumbuhan apa namanya?
Beda dengan ini.
Beda dengan itu. Nah, tumbuhan.
Untuk menghasilkan warna merah kita menggunakan pohon morinda.
Morinda citrifolia bahasa Latinnya.
Kalau bahasa Indonesianya pace atau tiba atau sunti atau bur.
Terlalu banyak nama nantinya.
Tumbuhan ini kita ambil akarnya.
Kelihatan seperti ini dia.
Ini akarnya, bukan buahnya itu sendiri.
Bukan ini akarnya, ini buahnya.
Dari akar ini bisa menghasilkan warna merah.
Akan tetapi di sini diperlukan tiga apa namanya macam.
Itu perlu kandungan aluminium.
Itu perlu kandungan minyak.
Nanti baru dari akar ini sendiri.
Baru bisa menghasilkan warna merah.
Kalau salah satu tumbuhan itu tidak ada, misalnya tanpa ada minyak, tanpa ada aluminium.
Tapi kalau misalnya di ini kan pewarna tradisional ya.
Misalnya kalau di daerahnya tidak ada aluminiumnya atau minyaknya itu bagaimana?
Apa yang mereka gunakan?
Atau dari awal mereka menggunakan.
Zat zat lain yang untuk mencampurnya?
Karena aluminium kan bukan alami kan itu.
Ada proses.
Tradisi mereka memang dari awal menggunakan minyak.
Minyak itu dari beberapa sumber.
Itu tergantung daerah juga.
Nah, yang paling utama di sini adalah minyak kemiri.
Kalau dari daerah lain juga dia gunakan keluak atau Pingium edule bahasa Latinnya.
Dan kadang juga mereka menggunakan ini tengka.
Ini buat dibikin rawon nih.
Itu sering katakan untuk rawon.
Warnanya.
Kalau ini ada Hodsonia macrocarpa, bahasa kampungnya tengkan digunakan di Dayak.
Terus kalau ini digunakan oleh orang Sabu.
Yang Sterculia foetida bahasa kampungnya disebut kepa.
Kepuh terlalu banyak nama juga.
Tapi ini semuanya bisa menghasilkan.
Tapi ya ini kan memang alami.
Tapi kalau aluminiumnya biasanya mereka menggunakan apa?
Kalau aluminiumnya memang sebagian teman-teman pewarna juga menggunakan aluminium itu dari sintetis.
Oh, jadi ada elemen sintetisnya.
Kalau kami sendiri itu melakukan penelitian hampir 15 tahun.
Mereka untuk kadar aluminiumnya menggunakan tumbuhan.
Tumbuhan ini yang di Symplocaceae family.
Itu banyak nama juga.
yang punya kadar aluminiumnya di dalam
Kadar aluminium tinggi.
Ini kita ambil dari hutan di Flores.
Itu kerjasama dengan masyarakat adat di Flores.
Yang menjaga hutan, tidak merusak hutan.
Mengambil daun gugur.
Nah, ini yang kita gunakan untuk kandungan aluminium.
Jadi yang penting ini kan semua harus ada ininya lah sumber-sumber, apakah itu minyaknya, aluminiumnya atau tanamannya. Nah,
Dan ini selama ini tidak ada masalah dengan meningkatnya misalnya produksi dan produktivitas dari masyarakat setempat.
Dan mereka tetap memiliki sumber dari alam yang cukup, tapi juga melestarikannya lah.
Betul sekali, kalau aluminium ini kita memang suplai dari sini.
Karena saya menjaga hutan. Supaya mereka tidak
Supaya tidak merusak hutan.
Kita ambil daun yang gugur.
Beli dari masyarakat adat.
Setelah di Bali kita suplai lagi ini ke masyarakat dampingan kita.
Yang tidak memiliki tumbuhan aluminium.
Karena aluminium ini tidak tumbuh di sembarang tempat.
Dia punya tempat khusus untuk tumbuh.
Tapi kalau dari minyaknya?
Kalau dari minyaknya hampir ada di setiap daerah.
Tidak masalah.
Yang masalah itu cuma di aluminiumnya.
Karena ini agak sulit untuk didapat.
Tapi ini khusus untuk warna merah marun.
Kalau warna lain, taruhlah ini kuning, ini hampir sama.
Atau ini dari mana ini?
Bagus ini warnanya seperti scarf saya.
Kalau ini kan kita gunakan apa namanya? Ini kita pakai Maclura coccinensis.
Itu sebetulnya warna kuning, kuning keemasan gitu.
Tumbuhan ini juga susah sebetulnya.
Ini tumbuhnya perlu sampai 50 tahun sebelum bisa digunakan.
Karena tumbuhnya sangat lambat sekali.
Jadi kalau apa pun yang menggunakan warna ini pasti harganya juga lebih.
Ini paling banyak digunakan di mana, Pak Pung? Kalau ini.
Ini sering digunakan di Sumba juga.
Yang pembatik juga sering gunakan.
Mohon maaf juga ini sudah tidak sustainable sebetulnya begitu. Saya sebetulnya.
Masih mencari info lagi di mana source-nya ini.
Bagaimana ini bisa ditanam kembali.
Nggak ada contohnya di sini untuk warna itu.
Tumbuhannya di kebun.
nanti kita lihat di kebun
Ini hitam dari ini pekat lagi hitamnya. Ya.
Kalau warna hitam ini dihasilkan kita menggunakan tanin.
Itu warna coklat dari sumber-sumber juga yang ada.
Teh sama kopi kan juga ada.
Bisa sebenarnya, tapi terlalu mahal kalau digunakan.
Sering gunakan dari bunga.
Bunga Woodfordia floribunda, itu pohon sepet-sepet namanya.
Itu juga tumbuh liar.
Itu diambil bunganya nanti diekstrak.
Diambil airnya, setelah itu kita celup di lumpur.
Oh, di Lumpur. Ya.
Jadi hitamnya ini kombinasi antara tanin dan lumpur.
Yang paling ekonomis sebetulnya kalau lihat itu biru.
Makanya sering kita lihat itu yang basis warnanya biru ya.
Tantangannya cukup tinggi untuk biru.
Artinya kalau memang tidak.
Tidak tepat dia prosesnya.
Kita juga tidak menghasilkan warna biru yang bagus.
Wow, ini luar biasa sekali ya kita belajar ya.
Bagaimana membuat sumber pewarnaan dari sumber-sumber alam.
Tapi kalau kita lihat ya tenun kan sekarang kan banyak sekali yang produksi yang di pabrik misalnya.
Dan pewarnaan yang menggunakan sintetis dan lain sebagainya.
Belum juga yang impor.
Banjir impor biasanya.
Berapa ini kira-kira sustainable atau tidak cara-cara seperti ini?
Kalau tidak ada bantuan khusus atau tidak ada effort atau upaya untuk membantu melestarikannya itu.
Kalau misalnya kita biarkan begitu saja, Pak Pung.
Tentunya tidak juga.
Memang kalau saya lihat masyarakat ini perlu dampingan.
Karena selain dia, kalau mereka disuruh untuk menjaga tradisi dan budaya tanpa ada dampak ekonomi.
Mereka itu tidak akan mungkin mau.
Dan tidak akan bisa melestarikan budaya.
Jadi mau tidak mau harus ada pendampingan.
Harus ada pendampingan.
Harus dibantu pemasaran dan penjualannya.
Di sini membantu pemasaran dengan catatan saya mereka penenun itu bagaimana bisa mendapat nilai lebih.
Mau dibawa ke mana nih kalau 20 tahun ke depan lagi?
Kalau kita balik lagi ke sini kira-kira seperti apa ini?
Least bisa bertahan.
Dan mudah-mudahan ya, mudah-mudahan harapan saya ada regenerasinya.
Nah, harapan saya juga ini semua nanti ke depan ini bisa semacam punya database juga.
Tidak tahu juga ke depannya, mungkin 23 tahun kemudian.
Sekarang sudah mulai disusun database.
Kita mencoba menyusun sekarang, mulai saat ini kita susun dari tumbuhannya, culture database-nya.
Supaya itu nantinya ke depan bisa jadikan sebuah edukasi untuk masyarakat yang ingin tahu tentang adat dan budaya, warisan budaya Indonesia yang ada di sini.
Oke, Pak Pung, mungkin saatnya waktunya kita melihat ya tanaman, contoh-contoh tanaman itu sendiri supaya kita paham ya, kita juga belajar.
Ternyata ya alam itu memiliki sumber dari warna itu sendiri.
Biasanya kan kalau warna semua kan sekarang sudah sintetik, sudah ya buatan manusia lah. Tapi ini istilahnya bagaimana kita bisa mendapatkan warna dari alam itu sendiri.
Kita jalan-jalan ya sedikit ya. Mari kita.
Saya lihat kebun kita sedikit.
Karena ini mau tidak mau harus dipotong kan pohonnya untuk mendapatkan akarnya atau tidak perlu?
Tidak perlu sebetulnya, memang ada sebagian yang dengan cara dipotong, tapi kalau kita tidak.
Kita sudah belajar juga dengan teman-teman.

Kita bisa panen sebagian.
Nanti setelah kita panen kita ambil akar yang kecil-kecil.
Kita tambahkan dengan kompos ataupun dari kulit kelapa.
Kita timbun kembali.
Nanti kita petanin sebelahnya lagi.
Ya, sebelum adanya pewarna sintetis ya.
Ternyata sumber warna yang digunakan untuk mewarnai kain itu bisa didatangkan dari alam, khususnya dari tumbuh-tumbuhan. Dan Indonesia.
Apalagi sebagai negara yang memproduksi tenun dan merupakan pengrajin tenun yang sudah ratusan tahun ya.
Turun temurun itu sangat mahir, ahli dalam membuat pewarna.
Zat pewarna yang dihasilkan dari tumbuh-tumbuhan. Nah, saat ini.
Saya berada di suatu taman ya yang dikelola oleh Threads for Life oleh Pak Pung.
Dan Bebali pun.
Dan Bebali Foundation.
Di mana tumbuh-tumbuhan ini memang sengaja dikelola, ya, ditanam untuk mengajarkan kita semua sumber-sumber dari pewarna alam itu sendiri, ya Pak Pung.
Mungkin salah satu yang populer tadi disebut oleh Pak Pung adalah warna biru.
Betul. Ya.
Nah, ini ada contohnya di sini yang memproduksi warna biru.
Mengisi warna biru yang kita sampaikan ada berapa macam tumbuhan.
Itu dari Leguminosae.
Itu yang menghasilkan warna biru juga.
Kalau di sini saya ingin tunjukkan salah satu tumbuhan yang sering disebut dengan Strobilanthes cusia.
Kalau tumbuhan ini sebetulnya bisa tumbuh bagus di daerah yang agak dingin.
Yang agak sejuk.
Tapi harus di bawah teduh matahari, tidak boleh kena sinar matahari langsung.
Nah, tumbuhan ini bisa dipanen satu tahun tiga kali setiap 3 bulan dengan cara ini daun segar dipetik, nanti fermentasinya perlu 24.
Jam. Nah, setelah itu baru kita tambahkan dengan kapur, nanti itu bisa menghasilkan warna biru yang cantik.
Dan ini biasanya paling sering bisa ditemukan dataran tinggi, contohnya di Indonesia khususnya di 12 pulau yang dikelola oleh Threads for Life di mana?
Kalau ini sebetulnya agak baru untuk kita. Ini yang banyak kita tanam sekarang, baru kita kembangkan di daratan Flores, itu di daratan Bejawa, dan juga ada di daerah Temanggung.
Dan gampang untuk ini.
Jadi indigo atau biru ini salah satu warna yang paling gampang ya diproduksi.
Sumbernya paling banyak ya ini.
Betul sekali, Mbak Desi. Kalau warna biru itu sangat lebih gampang untuk dibudidaya dan gampang untuk menghasilkan warna, tetapi ada calonnya di sini. Kita perlu harus betul-betul sabar bagaimana bisa menghasilkan warna biru yang sangat bagus dan cantik begitu.
Kuncinya kesabaran itu sendiri.
Supaya birunya juga mantap.
Oke, mungkin warna primary colors lagi, warna primer lagi merah.
Yang untuk warna merah yaitu yang
Oh, ini tetangganya. Ini.
Ya, yang ini yang kita sering sebut mengkudu, tibah, pace, kebo, kombu, itu terlalu banyak nama. Nah, tumbuhan ini untuk bisa menghasilkan warna merah. Nah, yang diambil itu adalah dari akarnya.
Nah, akarnya biasa kita gali, nah nanti itu kita cuci bersih dengan air. Nah, di sini cara panennya kita harus sustainable.
Nah, sebagiannya kita panen pada satu tahun yang pertama. Nah, setelah itu tahun berikutnya kita panen sebelahnya supaya dia sustainable.
Karena ini mau tidak mau harus dipotong kan pohonnya untuk mendapatkan akarnya atau tidak perlu?
Tidak perlu sebetulnya, memang ada sebagian yang dengan cara dipotong, tapi kalau kita tidak, kita sudah belajar juga dengan teman-teman botani, kita bisa panen sebagian. Nanti setelah kita panen kita ambil akar yang kecil-kecil.
Kita tambahkan dengan kompos ataupun dari kulit kelapa, kita timbun kembali, nanti kita panen sebelahnya lagi.
Nah, kan dari satu pohon itu kita dalam setahun bisa panen minimal dua kali.
Nah, di dataran rendah, tinggi atau bisa tumbuh di mana saja?
Kalau Morina ini saya amati yang penting tidak di swamp area, tidak terlalu banyak air, karena kalau dia terlalu banyak air kadar morindonnya sangat rendah dia.
Karena dia pertumbuhannya dia lebih fokus.
Di daun.
Kalau dia di dataran yang sangat rendah seperti dekat pantai itu daerah berkapur, kadar warna merundanya sangat bagus sekali, sangat tinggi dia.
Wow, nah, paling bagus. Paling bagus.
Yang paling bagus itu saya lihat di Sumba, bisa tumbuh sangat bagus di daratan timur. Itu zat warna merahnya, morindonnya sangat bagus sekali.
Makanya kalau kita lihat itu kain tenun dari Sumba itu banyak merahnya ya.
Betul, betul sekali. Dan wah.
Cantik sekali warnanya.
Dibanding dengan biru lebih rumit ininya.
Kalau lihat proses rumitnya, kalau warna merah itu lebih rumit. Karena kita harus pertama minyak benang harus disiapkan dengan minyak dulu.
Yang kedua harus kita prepare dengan kandungan aluminium yang itu dari kulit.
Yang tadi kita sebutkan.
Pohon itu ya.
Atau sekarang sudah menggunakan sintetis ya, mau tidak mau ya. Sintetis aluminium.
Ya, sebagian ada yang menggunakan sintetis aluminium itu dari tawas, dan juga ada yang menggunakan dari kandungan tembaga atau copper.
Ini saya lihat nih, ini yang salah satu tanaman yang bisa menghasilkan warna kuning gitu kan.
Ya, ini salah satu yang bisa menghasilkan warna kuning keemasan.
Itu kalau di kampung sering disebut dengan ai ijo ataupun kayu kuning.
Nah, kalau kita sering gunakan bahasa Latin itu di keluarga Dimoraceae, yang itu Maclura cochinchinensis.
Spesiesnya tumbuhan ini perlu waktu tumbuh itu sampai 50 tahun.
Tahun sebelum kita bisa panen batangnya, karena yang digunakan itu batangnya dan hardwoodnya, hati kayunya itu baru kita bisa ekstrak dengan direbus, nanti baru kita bisa gunakan untuk mencelup.
Dan yang digunakan batangnya.
Ini yang menurut saya yang tidak.
Jadi harus betul-betul keras ini.
Betul-betul harus keras.
Kalau ini ya hampir
Tahun. Masih 45 tahun lagi sebelum kita. Betul.
Di mana mana saja pohon ini bisa ditemukan dan apakah dikultivasi khusus supaya menghasilkan zat pewarnanya?
Ini sebetulnya tumbuhan ini liar.
Itu saya temukan di daratan Sumba, terus ada di Pulau Timor.
Nah, kalau itu sudah sering kita tidak menyadari bahwa kalau kini kita over harvesting, panen terlalu berlebihan kan memang akan lingkungan akan rusak.
Karena juga ada permintaan pasar kan, dan juga tidak di masyarakat juga kadang-kadang tidak diajarkan bagaimana itu supaya sustainable.
Tapi ini sekarang sudah mulai diajarkan, sudah ada pemahaman.
Kalau saya mulai tahun 2006 itu mulai mengajarkan dampingan saya, penenun dampingan kita untuk bagaimana bahan baku itu supaya sustainable.
Supaya mereka tanam, punya kebun sendiri juga.
Supaya bisa berkelanjutan ke depannya.
Ini bisa tumbuh di mana saja, Pak?
Kalau ini lebih sering tumbuhnya di hutan.
Jadi betul-betul liar.
Betul-betul liar.
Sebetulnya dia bisa dia melilit sampai ke atas pohon-pohon yang lain begitu, itu yang sering dipangkas.
Dipanen dia untuk bahan pewarna.
Tapi harusnya kalau dikultivasi juga bisa ya, apalagi kalau menjadi bahan baku yang memang dicari ya, diminati.
Ya betul, sebetulnya ini bisa dikultivasi juga.
Kuning selain dari pohon ini dari mana saja sumbernya?
Kalau kuning itu sumbernya bisa dari pohon nangka, dari makhluk.
itu mungkin lebih sustainable ya pohon nangka
Kalau nangka lebih sustainable.
Bagian apanya? Bagian buahnya?
Kita ambil itu dari batang dalamnya.
Nah, dari hati dalamnya itu yang bisa menghasilkan warna kuning dia.
Tapi kalau yang dari ini jelas hasilnya juga lebih mahal ya.
Pak Pung.
Ya, betul.
Nah, kuning biasanya dipakai untuk apa, Pak Pung?
Untuk ritual apa apa
Kalau kuning itu hanya pakai lebih ke simbolis dia karena kuning juga kan warnanya tidak terlalu berkaitan.
Dengan ritualnya begitu.
Dia hanya sebagai untuk bagaimana kelihatan itu cantik dan manis.
Pak Pung sendiri dari 12 pulau yang memang dibantu di ya, istilahnya bagian dari proyek ini.
Ya, program.
Mana yang paling menarik, menyenangkan atau?
Merupakan favorit lah dari Pak Pung dari segi seni tenun yang diproduksi.
Kalau bilang Favorit. Susah nih pasti.
Nggak ada, semuanya favorit.
Sebenarnya hampir semuanya.
Yang paling inilah istilahnya.
Ya selain Gringsing itu karena Gringsing kan terkenal sebagai.
Sebenarnya saya suka yang Sulawesi karena di situ ada keunikan tersendiri.
Itu ada satu tenunan yang belum saya dapat sampai saat ini disebut dengan tali tobatu.
Itu unik sebenarnya teknik tenunnya.
Dan juga yang kedua ada di situ yang Palawa.
Itu yang tablet weaving kalau orang bule bilang.
Itu yang membuat agak apa.
Menurut saya itu Sulawesi itu sangat sangat menarik juga sebagai favorit lah untuk kita.
Terima kasih banyak, Pak Pung.
Luar biasa sekali ini upaya untuk bukan saja melestarikan ya tenun tradisional yang dihasilkan.
Dari dengan menggunakan pewarna.
Dari alam.
Jadi bukan sintetis sama sekali.
Tentu saja ini memiliki suatu keunikan sendiri ya.
Dan suatu keterampilan yang semakin lama semakin langka.
Kita juga sangat mengapresiasi ya upaya Threads of Life.
Untuk melestarikan cara caranya.
Tapi juga untuk membantu meningkatkan sumber ekonomi masyarakat lokal, masyarakat tradisional.
Yang menghasilkan kerajinan seperti ini.
Supaya nanti ke depannya juga anak anak muda, generasi penerus.
Khususnya generasi milenial ini, apresiasi terhadap tenun Indonesia juga semakin meningkat.
Kecintaan terhadap tenun juga semakin ya terus meningkat.
Dan ini menjadi sesuatu kekayaan yang kita selalu miliki di Indonesia.
Ya, demikian Insight kali ini.
Menarik sekali topik kita.
Banyak yang kita pelajari.
Saya langsung dari Bali.
Dan jangan lupa saksikan Insight berikutnya di lain waktu.